Kita harus meninggalkan pola-pola lama, baik dalam mengelola organisasi, baik dalam mengelola lembaga-lembaga, maupun dalam mengelola pemerintahan.
Yang sudah tidak efektif harus kita buat menjadi efektif. Yang sudah tidak efisien harus kita buat menjadi efisien.
Manajemen seperti inilah yang kita perlukan sekarang ini. Kita harus menuju pada sebuah negara yang lebih produktif, yang memiliki daya saing, yang memiliki fleksibilitas yang tinggi dalam menghadapi perubahan-perubahan itu.
Oleh sebab itu, kita menyiapkan tahapan-tahapan besar.
Yang pertama, pembangunan infrastruktur akan terus kita lanjutkan.
Akan terus kita lanjutkan.
Infrastruktur yang besar-besar telah kita bangun.
Ke depan kita akan lanjutkan dengan lebih cepat.
Dan menyambungkan infrastruktur-infrastruktur besar itu.
Infrastruktur-infrastruktur tersebut.
Seperti jalan tol, kereta api, pelabuhan, dan bandara dengan kawasan-kawasan produksi rakyat.
Kita sambungkan dengan kawasan-kawasan industri kecil.
Kita sambungkan dengan kawasan-kawasan ekonomi khusus.
Kita sambungkan dengan kawasan-kawasan pariwisata.
Arahnya harus ke sana, fokusnya harus ke sana.
Sekalian yang saya hormati, kita juga jangan lupa menyambungkan infrastruktur-infrastruktur itu dengan kawasan-kawasan persawahan, dengan kawasan-kawasan perkebunan.
Dengan tambak-tambak perikanan.
Sambungkan ke sana, sambungkan ke sana, sambungkan ke sana.
Yang kedua, kita akan menggeser.
Yaitu kepada pembangunan sumber daya manusia.
Kita ingin memberikan prioritas kepada pembangunan sumber daya manusia kita.
Pembangunan SDM menjadi kunci Indonesia kita ke depan.
Dan titik dimulainya pembangunan SDM adalah dengan menjamin kesehatan ibu hamil.
Sejak hamil, kesehatan bayi, kesehatan balita, kesehatan anak-anak sekolah kita.
Umur emas untuk mencetak manusia Indonesia yang unggul ke depan.
Itu yang harus dijaga betul.